assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Sholat syuruk atau biasa dikenal juga dengan sholat isyraq.
Ini adalah salat sunnah.
Yang kita lakukan di awal waktu duha.
Beberapa menit setelah terbitnya matahari.
Fadilah atau keutamaan.
Kayaknya ada yang kurang deh.
Ustadz, yang kurang itu Indra sama Lukman.
Biasa mereka tuh lagi sama bos barunya.
Hah?
Lukman sama Indra?
Ulala, ya juga ya.
Tadi Pak Ustadz pikir yang kurang nasinya apa lauknya.
Taunya Lukman sama Indra.
Kalau begitu Pak De positif.
Tolong dijaga dulu sebentar anak-anak.
Saya mau cari Indra sama Lukman dulu ya.
Pak Ustadz nggak makan sekalian?
Oh, nanti nanti saya cari mereka dulu.
Supaya afdol kita makan bareng-bareng ya.
Sesuai dengan amanah.
Dari Pak Ustadz Musa.
Kita akan menunggu beliau makan bareng.
Teman-teman, sebelum kita makan kita baca doa dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Ke Cimanggu ketemu Sahrukan.
Tuh Sahrukan lagi kerokan sama Mpoyani.
Kalian ditunggu di ruang makan.
Taunya lagi enak-enakan makan di sini.
Eh, nggak bisa ya.
Ini namanya melanggar peraturan kode etik.
Pondok Pesantren Kunanta.
Itu apa tuh yang di mangkok tuh?
Capcay. Mau Pak Ustadz.
Gini deh, gini deh.
Kita ambil jalan tengahnya aja.
Said kan anak baru ya.
Santriwan baru di Pondok Pesantren Kunanta.
Jadi nggak apa-apa kali ini Ustadz Musa maafin.
Besok besok jangan lagi ya.
Kita harus makan bersama di ruang makan untuk menjaga kekeluargaan.
Ini Sultan, Sain, Indra, aku terharu makannya enak banget, sungguh.
Sedih. Oh, saya juga baru pertama kali makan enak ini bener loh. Enak. Apa lagi sih? Tadi enaknya.
Pakde, ini anak-anak ya Allah.
Sampai pada ketiduran, belum pada makan.
Kasian banget lagi.
Suruh pada makan aja.
Gak boleh, kita tetap amanah.
Jadi makan bareng sama Ustadz Musa.
Ya kalau nungguin dia orang kali.
Kesianan, itu udah pada kelanti banget itu.
Sampai ketiduran begitu.
Iya ya, kasihan juga.
Terus bagaimana ini?
Antara dua pilihan, menjaga amanah.
Atau membiarkan mereka untuk makan.
Iya, yang mana yang kenyangnya aja saya mah.
Sabar dulu ya.
Mudah-mudahan cepet dah.
Semuanya masih pada utuh kok.
Belum pada makan ya?
Maaf, Pak Ustadz.
Sesuai dengan amanah.
Saya dengan positif.
Kami akan makan bersama dengan Pak Ustadz.
Musa mulia dan santun.
Tapi Pak Ustadz.
Memakan sesuatu itu.
Pak De Positi ya.
Jangan sampai menjadikan.
Halangan dan rem tangan.
Halangan dan rintangan.
Pakai rem tangan.
Biar jadi berhenti gitu.
Kalau pakai rem tangan.
Jadi jangan berhenti makan aja.
Saya tuh lagi diet kebetulan.
jadi saya nganap suhu aja makan gitu
Ya, Pak.
Lihat apaan sampai begitu banget.
Itu diet angin, Pak De.
Saking kebanyakan makanan di dalam perut.
Ya udah.
Dipimpin makan aja.
Ya semuanya silahkan makan deh.
Baca doa dulu yuk semuanya yuk. Yuk.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pagi hari ini kita telah sama-sama melaksanakan.
Salat subuh berjamaah.
Dilanjutkan dengan zikir pagi.
Bersama dengan tamu kita.
Baik, kedatangan Ustadz Zaki Mirza sendiri.
Adalah sebagai dewan juri.
Atau tim penilai.
Bersama Ustadz Muhtar.
Yang di mana khususnya para santriwan.
Yang akan mewakili pondok pesantren.
Seperti yang sudah Ustadz sampaikan ya.
Untuk tes pidato maupun.
Tes membaca Al-Qurannya.
Akan kami adakan sekitar 2 sampai 3 hari ke depan.
Jadi Ustadz Musa yang mulia dasantun ini.
Menghimbau kepada para santriwan sekalian.
Dan untuk santriwatinya juga.
Agar mempersiapkan dirinya.
Semaksimal mungkin, sebaik mungkin.
Agar hasilnya memuaskan.
Baik, kalau begitu.
Sambil murojaah atau mengulang hafalan.
Kita akan melaksanakan sholat syuruk.
Nah, sebelum itu.
Mungkin bisa dijelaskan sedikit.
Atau keutamaan sholat syuruk.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Sholat syuruk atau.
Biasa dikenal juga dengan sholat isyraq.
Ini adalah sholat sunnah.
Yang kita lakukan.
Di awal waktu duha.
Setelah terbitnya matahari.
Fadilah atau keutamaan.
Dari sholat syuruk.
Yang disampaikan oleh baginda besar.
Jadi fadilah sholat syuruk.
Yang dua rakaat itu adalah.
Barang siapa yang melakukannya.
Ibadah haji dan umroh.
Maka beruntunglah orang yang
Mendirikan sholat sunnah syuruk.
Sebanyak 2 rakaat.
Karena dia sama dengan melaksanakan.
Haji dan umroh.
Kok berantakan banget sih?
Rese banget sih.
Kalau abis baca buku itu.
Diberesin, dimasukin ke sini.
Mau dilaporin ke Ustadz Musa, mau?
Tahu songong banget Mbak Sih.
Pesantren Kunanta kan ada aturannya.
Emang ini pesantren kamu?
Kan saya mau baca buku.
Ustaz, dia berantakin, Ustaz.
Dia.
Berantakin buku, Ustadz.
Sekarang kamu jelasin sama Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Kenapa bisa berantakan seperti ini?
Coba jelasin kenapa.
Kalau biasanya di rumah tuh baca buku ya seperti ini, Pak Ustadz.
Ambil semua buku yang mau aku baca.
Di perpustakaan papaku.
Baca baca boleh, tapi jangan berantakan kayak gini.
Ini kan perpustakaan pesantren.
Emang kamu mau beresin satu-satu?
Kalau mau baca ambil minimal tiga atau.
Ini sedap banyak.
Ambil satu-satu itu lama.
Taruh lagi.
Ini capek banget.
Kamu mau beresinnya?
Bisa.